Pernikahan Edi Sulianti dan Husnia Melati digelar di teras rumah mempelai perempuan di Desa Pulo Gedang, Jombang, Jawa Timur pada Sabtu siang.
Pernikahan yang digelar di tengah pandemi COVID-19 ini berbeda dari biasanya.
Selain harus menerapkan protokol kesehatan, pelaksanaan ijab kobul dilakukan dengan bantuan seutas tali rafia.
Penghulu mengganti jabat tangan saat pembacaan ijab kobul dengan ikatan tali rafia.
Lalu mempelai pria pun menerima ijab dari penghulu yang mewakili akad nikah dari orang tua mempelai perempuan.
Meski sempat tegang, pelaksanaan pernikahan ini berjalan lancar.
Kalau bisa itu protokol kayak gini bisa dilakukan di tempat-tempat lain.
Sesuai protokol kesehatan yang telah ditentukan oleh pemerintah.
Penggunaan tali rafia antar mempelai pria dan penghulu dengan kode tarik-menarik ini disebut penghulu bisa menjadi tanda sahnya pasangan suami istri baru.
Yang jadi masalah itu yang tidak bersalaman, ya.
Karena apa? Karena kita kata dengan setidaknya pada waktu proses akad nikah.
Kalau ini sudah bisa, sudah sah ini.
Karena apa ada kodenya untuk apa?

Penghulu dan kedua mempelai pengiring pengantin juga harus menjalani pemeriksaan dari Satgas Covid Desa Pulo Gedang.
Tamu undangan yang datang juga harus disemprot disinfektan dan mematuhi seluruh protokol kesehatan.
Sutomo Raharjo, Jombang, Jawa Timur.